Perkenalkan, saya Preti Pratita, ekonom dalam grup sektor keuangan di Departemen Kebijakan Makroprudensial Bank Indonesia.
Awal bergabung dengan Bank Indonesia, saya menjadi dealer manajemen nilai tukar rupiah di Departemen Pengelolaan Devisa.
Setelah beberapa tahun, akhirnya saya dipercaya untuk menerima tantangan baru bergabung di Departemen Pengelolaan Moneter.
Sebelum masuk Bank Indonesia, saya sempat berkutat lama di dunia perbankan.
Tadinya saya hanya fokus di kondisi mikro saja, tapi ketika masuk di sini, saya menemukan dunia baru.
Saya banyak dapat update informasi global, industri perbankan secara luas, banyak belajar, bahkan saya pun mendapatkan kesempatan untuk melanjutkan studi di luar negeri.
Saya memilih S2 di bidang Systemic Risk fokus pada stabilitas sistem keuangan di Yale School of Management di Connecticut, Amerika Serikat.
Setelah lulus, saya mendapatkan tantangan baru bergabung di Departemen Kebijakan Makroprudensial hingga saat ini.
Nah, hasil studi saya sebelumnya ternyata sangat bermanfaat di departemen ini.
Apalagi kebijakan makroprudensial ini adalah ilmu baru yang hanya ada di bank sentral.
Sudah pernah dengar rapat Dewan Gubernur?
Nah, kami melakukan asesmen untuk mendukung materi.
Bagi Dewan Gubernur untuk memutuskan kebijakan.
Sekilas memang pekerjaan kami tidak terlihat, namun sebenarnya kami adalah garda terdepan untuk menjaga stabilitas sistem keuangan.
Bagaimana kami di Bank Indonesia membuat sistem keuangan menjadi kuat menghadapi shock, baik di dalam negeri maupun luar negeri.
Selain itu, kami tidak hanya melihat industri perbankan saja, namun kami juga melihat dampak dan pengaruhnya dari sektor lain.
Pekerjaan saya mungkin terkesan slow pace.
Lebih banyak analisa dan assessment. Namun bukan berarti tanpa tekanan.
Tekanan bisa dihadapi dengan belajar tetap tenang dan fokus, serta menyeimbangkan diri dengan menyalurkan hobi dan olahraga.
Nah, serunya, Bank Indonesia sangat memberikan ruang untuk memanfaatkan waktu luang, hingga saya lebih siap untuk kembali berjuang.
Jadi, bagi teman-teman yang sedang berjuang, jangan pernah berhenti belajar.
Dan sambut segala kesempatan yang datang.
Tidak ada perjuangan yang mudah, namun pada akhirnya hasilnya akan selaras dengan apa yang kita lakukan.